Jadi memang tadi simak atau renang itu.
Ini untuk bonus kita masih mengacu dengan apa yang sudah kita lakukan pada saat SEA Games sebelumnya, tapi pada Senin besok ketika saya menghadap Bapak Presiden, saya akan membicarakan potensi-potensi lainnya.
Dan untuk bonus-bonus di luar lain, kita mendorong para federasi juga memberikan bonus masing-masing.
Jadi Senin pagi.
Iya betul, Presiden yang membagikan.
Berarti waktunya belum. Senin pagi.